Masuk juga salah satu warga bernama Pak Igo.
Tadi informasinya nuker uang dengan uang baru ini, uang apa yang ditukar?
Tadi kita tukar uang logam.
Pecahan berapa aja tuh? 500.
Rupiah sampai 1.000, yang Rp200, 100, udah lumayan banyak.
Emang hasil tabungan atau memang dikumpulin iseng aja atau seperti apa?
Ya betul, dikumpulin iseng karena belanja dari toko.
Mungkin ada kembalian kita simpan aja.
Ini kan ditukar dengan berapa tadi jumlahnya?
Sebelumnya udah pernah lihat belum uang versi barunya Bank Indonesia?
Pak, nuker uang dengan 20.000 juga nggak?
Tahu nggak kalau di uang 20.000 tuh ada gambar Pulau Derawan?
Ya, sebagai masyarakat Pulau Derawan, ya pasti senang sekali karena.
Udah didedikasikan di uang 20.000 ke kampung kita.
Harapannya nih dengan adanya Pulau Derawan nongol di uang 20.000, harapannya apa?
Ya, mungkin harapan saya juga sebagai pelaku wisata.
Mudah-mudahan Derawan lebih dikenal lagi karena udah ada di uang.
Nanti kan menimbulkan pertanyaan, Pulau Derawan di mana?
Nanti kan masyarakat bisa Google juga, oh Derawan di sini.
Mudah-mudahan dengan adanya gambar Pulau Derawan di uang 20.000.
Derawan lebih wisatanya lebih menarik wisatawan lagi.
Potensinya jadi bisa diketahui oleh masyarakat ya.
Pak, tapi selama ini susah tidak sih mengakses rupiah kalau misalnya warga dermawan?
Sudah tidak, gampang, gampang, sudah gampang.
Tapi memang antusias tadi ketika ada penukaran ya Pak ya?
Karena mau dapat uang baru atau buat apa nih nanti uangnya?
Untuk uang baru, dapat uang baru, disimpan dulu sementara.
Pak, tapi nggak pakai mata uang lain ya kalau di sini?
Atau cuma rupiah aja atau ada mata uang lain biasanya?
Terima kasih Pak Igo untuk waktunya.
Ya, saudara, tentu saja penukaran rupiah ini dilakukan sekali lagi untuk memudahkan akses warga.
Mendapatkan rupiah layak edar dan kemudian juga sekali lagi misi Bank Indonesia adalah untuk menumbuhkan rasa cinta, bangga dan juga paham rupiah.
Karena rupiah merupakan simbol kedaulatan dan juga.